Nenek bangga sama kamu, Wat.
Kamu gak seperti papi kamu.
Edward ke musola sekarang ya.
Bareng sama nenek.
Biar Edward jalan duluan aja, Nek.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tut. Moms. Tut. Moms. Moms. Dari mana aja sih kok lama banget?
Habis jalanannya macet bingit.
Ya udah kalau gitu kamu batalin dulu puasanya.
Oh iya, Moms.
Tadi aku nggak bisa bantuin Mams.
Tadi Mama udah dibantu sama Waira sama Ice.
Ya udah batalin dulu. Yuk.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Papi bagaimana?
Biar papimu belajar mengurus dirinya sendiri, Wat.
Iya, Kum. Ntar, Kum. Kamu duluan aja.
Lebaran berapa hari lagi ya, Dep?
Ini kan hari pertama puasa, Pa.
Lebarannya juga masih lama.
Teuing lah.
Pa, makannya pelan-pelan.
Kalau habis sholat kan enak makannya.
Nih buat Papa Jennifer yang baik sedunia.
Terima kasih Jeniper saya.
Terima kasih sayang.
Allahumma barik lana.
Ya, makan saya.
Udah selesai, Kum?
Saya pulang aja deh ya.
Katanya mau buka di sini.
Gak usah, Kum.
Takjil aja udah cukup.
Kamu yang maksa loh ya.
Nanti kalau saya nggak makan kamu marah.
Lagi. Kum, saya ikannya boleh dua?
lho yang buat kom express
bisa tugas buat poh already
Ya, Feb, Om di depannya. Siap.
gue punya air masu
Thank you.
kum saya makan di luar aja ya
nggak enak nanti ganggu keharmonisan keluarga lagi
om di depan nya
Nenek bangga sama kamu, Wat.
Kamu gak seperti papi kamu.
Edward ke musola sekarang ya.
Bareng sama nenek.
Biar Edward jalan duluan aja, Nek.
Ceng, sudah bukanya?
Ah, udah kum, gak usah.
Udah kenyang banget, udah penuh ini.
Saya sholat di rumah aja lah, Kum.
Kalau di rumah ntar waktunya malah habis.
Biar lebih khusyuk.
Ih, kamu mah SMP.
Ya ampun, Kum.
Kamu teh dosa loh.
Orang mau sholat di rumah kamu halang halangin.
Kan saya bilang suruh sholat di rumah saya.
Lebih khusyuk di rumah.
Ini saya mau bawa ke dalam apa kamu aja nih?
Kamu aja lah ya.
Hatur nuhun ya, juragan.
Kenyang euy.
Ntar aja sekalian.
Ntar keburu Isya.
Kata Bu Guru Yola.
Terus ah, capek deh.
Sholatnya sendiri-sendiri aja ya.
Biar cepet ya.
Kamu berangkat bareng bapak nih?
Nah, itu Om Akum.
Nunggu Jeniper aja ya, Pak.